Kenapa? Katanya mau diantar sampai ke tempat teman kamu.
Kayaknya ada yang jatuh deh.
Kamu tunggu sini sebentar ya, biar gue aja yang nyari.
Om Tisna, cepetan, Bunga udah telat.
Bunga nggak ingat.
Babe mau ngojek?
Udah telat.
Ani, tempat pengiriman paketnya tutup.
Terus gimana dong? Kita ke mana?
Kita ke tempat teman aku aja ya. Sekalian kita cari pengiriman paket.
Demi kamu, Mas Pur siap mengantar kamu ke mana aja.
Katanya indah enak badan.
Kok indah istirahat di kamar aja, Pak?
Sebentar lagi mahasiswa Bapak datang.
Bimbingan skripsi lagi?
Ibu tuh tidak suka kalau bapak bimbingan skripsi di rumah.
Memangnya di kampus tidak ada tempat?
Ala rojek be.
Siapa yang mau ojek?
Babe manggil saya.
Tapi bukan mau ngojek.
Orangnya keburu pergi aja.

Katanya mau diantar sampai ke tempat teman kamu.
Kayaknya ada yang jatuh deh.
Waduh.
Kamu tunggu sini sebentar ya, biar gue aja yang nyari.
Iya.
Baru gue mau jalan.
Kamu hati-hati ya di pangkalan.
Dwi itu laki-laki, Bu.
Indah ada ceritanya, Pak.
Ada ceritanya, Bu.
Buktinya mahasiswa Bapak.
Nah, jadi begini, Dwi.
Kok di sini aja?
Ngapain kita kemari?
Babe mau nganterin paket.
Ini kan paketnya Ani.
Pemilihan kata itu penting.
Masa ini deskripsi ada tulisan bernonoh-nonoh?
Harusnya kan senonoh aja.
Awalan se itu kan artinya satu.
Nah, ini kan lebih dari satu nono.
Jadi bernono-nono dong.
Pasti haus ya?
Minumannya masa cuma satu, Bu?
Buat mahasiswa Bapak mana?
Nak Dwi rumahnya di
Mana? Di Komplek Indah Baru.
Sering lah.
Bu, katanya mau belanja.
Kapan berangkat ke pasarnya?
Nanti siang aja, Pak.
Sekarang pasarnya masih sepi.
Iya, tapi kan ibu harus masak buat makan siang nanti.
Ini kan masih pagi.
Nanti siang aja ibu ke pasarnya.
Masa dodol sih, Pak?
Kita bimbingannya di kampus.

badan saya udah enak

biar tambah ganteng
sebenarnya aku bisa

sedikit mu yang ganda
belum kayak g